Aku tuh istri kamu, Mas.
Papa memperlakukan aku.
Seperti aku tuh siapa?
Aku tuh juga punya perasaan, Pa.
Semua yang Papa minta aku,
Aku kasih, aku terima.
Tapi.
Kenapa seakan-akan semua yang aku lakukan itu gak pernah cukup?
Lihat perbuatan kamu.
Dan itu harusnya kamu berikan kepada aku.
Kalau sampai ada apa-apa sama Tasya kamu.
Ya udah sana, bikinin aku lemon tea panas.
Tasya, ini tehnya.
Enggak usah pegang-pegang.
Pasti kamu sengaja.
Numpahin.
Saya benar-benar nggak sengaja.
Saya nggak tahu kalau tadi tangan kamu juga.
udah gak usah banyak ngomong
Mulai malam ini kamu tidur di kamar Bowarda.
Pak, aku tuh udah bilang sama papa kejadian tadi itu nggak disengaja.
Masa Papa nggak percaya sih sama aku?
Udah cukup, Santi, cukup, cukup.
Aku udah capek, aku udah muak bertengkar sama kamu.
Dan Tasya kasih kebahagiaan itu ke aku.
Kalau kamu iri sama Tasya nggak gini caranya.
Aku gak iri sama Tasya, Pak, dan aku tidak pernah menyakiti dia.
Setelah kamu berkali-kali nyakitin Tasya, apa aku percaya omongan kamu?
Apa aku percaya omongan kamu?
Sekarang kamu tidur di kamar Boarda sekarang juga.
Gampang banget menghasut Mas Narto untuk membenci semua perempuan mandul itu.
Loh, Ibu mau ngapain, Bu?
Saya tidur di sini.
Udah, Bu.
Kenapa ibu masih bertahan aja sama bapak?
Bukan bisa minta cerai.
Masih banyak laki-laki yang baik yang menikah sama ibu.
Saya akan berjuang.
Saya akan mempertahankan pernikahan saya.
Badan ibu panas sekali.
Ya ampun, lama banget sih dipanggilnya.
Bantuin dong, bawa barang-barang.
Mbak, tahu nggak barang-barang saya ini mahal, Mbak?
Kenapa dijatuhin kayak gini sih?
Aku beresin semuanya.
udah gak usah
Aku nggak kuat, Mas.
Aku gak kuat disakitin terus sama Mas Santi, Mas.
Perut aku, Mas. Mas.
Perut aku sakit.
Sakit perut aku, Ma.
Kita harus bawa ke rumah sakit sekarang aja, Pak.
yuk kita ke rumah sakit
Lepasin Rama.
Cuma butuh nasihat dari kamu ya.
Kamu mau bunuh anak aku, kan?
Mas, kenapa kasar sama aku?
Aku tuh istri kamu, Mas.
Papa memperlakukan aku seperti aku tuh siapa?
Aku tuh juga punya perasaan, Pa.
Semua yang Papa minta aku kasih, aku terima.
Tapi kenapa seakan-akan semua yang aku lakukan itu gak pernah cukup?
Lihat perbuatan kamu. Tasya lagi hamil, Tasya lagi mengandung anak aku.
Dan itu harusnya kamu berikan kepada aku.
Kalau sampai ada apa-apa sama Tasya, kamu yang tanggung jawab.
Saya udah nggak kuat di sini, Pak.
Saya udah memutus untuk pergi dari sini, Bu.
Saya udah.
Kuat di sini.
Saya pikir dengan saya bertahan di sini dan tinggal dengan istri barunya,
Itu akan membuka hati suami saya.
Tapi ternyata saya salah.
Cinta kami ternyata udah tidak sama.
Cinta Amida.
Ada lagi.
Saya nggak pernah berharap pernikahan saya akan jadi seperti ini, Bu.
Dan saya benci diri saya.
Saya benci diri saya.
Ini semua karena salah saya.
Karena saya mandul.
Saya benci diri saya, Mas.
Saya benci diri saya,
Jangan salahkan diri.
Ini semua sudah kehendak Allah.
Allah punya rencana lain di balik cobaan ini, Bu.
Ibu harus kuat.
Allah gak akan pernah berikan cobaan.
Di luar kemampuan kita, Bu.
Enggak apa-apa kok, Mas.
ah kamu pun
kamu bantuin aku sekarang jadi hari ini
Aduh, khawatir aku jadi.
Mau ke mana kamu, Santi?
Aku memilih untuk pergi dari rumah ini, Pak.
Aku hanya menyusahkan papa saja di sini.
Aku juga udah gak kuat.
Dengan keadaan seperti ini.
Semoga dengan kepergian aku dari rumah ini,
Bisa bikin papa sama Tasya lebih tenang.
Terserah kamu pergi apa enggak.
Dan yang terpenting,
Jangan pernah minta uang sama aku lagi.
Karena saya tidak mau berurusan dengan harta gono gini.
Kalau itu Papa nggak usah khawatir.
Aku pergi dari rumah ini juga aku tetap istri kamu.
Aku hanya nggak mau menyusahkan saja.
Saya senang dengarnya.
Lebih tenang hatinya.
Dan satu lagi.
Kamu tidak bawa apa-apa dari rumah ini.
Ya Allah.
Bukakanlah pintu hati.
Suamiku agar.
untuk pernikahan kami berdua
aku bahagia banget

Aku bahagia banget.
Karena Mbak Santi benar-benar udah pergi dari rumah.
Ya.
Pinginnya kamu juga bahagia.
Untuk melahirkan anak kita juga.
Pokoknya Mas tenang aja ya.